Kan mau minta antar Bapak ke kosannya Chandra ngasih makanan ini.
Pak Amir kenapa?
Iya, kalau Bapak keberatan nggak apa-apa sih, saya naik taksi aja sendirian ya, Pak.
Enggak, Bu, maksudnya.
Yaudah, ayo kita berangkat.
Saya antar kok.
Selamat sampai tujuan.
Yah, nggak apa-apa deh.
Yang penting bisa naik motor berduaan.
Iya juga sih, cuman.
Kalau handphonenya kan masih disita.
Raya, Raya dulu aja.
Kok gak ada namanya?
Ini sama siapa ya?
Masih ingat kan Om B?
Pokoknya apa pun yang terjadi, lu jangan bilang gue ada di sini, oke?
Cuma mau nanya kalau.
Reva lagi ada di sana nggak, Raya?
Gak ada, Om.
Dia gak ke sini tuh.
Om mau minta tolong sama kamu ya, Raya.
Kalau seandainya Reva datang ke rumah kamu.
Tolong di save sama kamu ya.
Kayaknya bokap lo tuh bener-bener khawatir deh sama lo.
Kayaknya dia tuh takut banget loh kenapa-napa.
Gue jadi kasian sama bokap lo.
Bokap gue aja gak peduli sama gue.
Dan dia lebih dengerin istri muda dia daripada gue anaknya sendiri.
Kalau menurut gue ya.
Papi lo tuh bukannya lebih sayang sama Mahmudnya.
Kayaknya menurut papi lo tuh ya.

Bukan jamnya nelfon.
Pasti bokap lo gak pernah ngajarin ya?
gak pernah ngajarin sepan santur kalau gak boleh
Enggak, maksud.
Gak ngerti amat orang lagi indahoy.
Udah, Melinya nggak ada.
Bilangin bapaknya.
Mau saya ajarin sopan santun?
Nggak mungkin.
Reva nggak mungkin datang ke rumahnya Meli.
Ibunya bawel banget.
Kok diem aja?
Jangan-jangan lu tuh udah gak budek dia.
Dikit ya, tapi budak banyak.
Enak aja kamu ngomong gudeg banyak.
Kurang ajar kamu.
Soalnya panggilan sayang saya ke Reva itu Budi, Om.
Kamu ingat kan?
Kalau papanya Reva ini sudah melarang kamu untuk mendekati dia.
Reva ada di sana nggak?
Gak tahu, Om.
Eh, kamu jangan bohong ya.
Jangan-jangan Reva barengan kamu lagi.
Ya enggak lah, Om.
Kamu ditanya malah balik nanya.
Kamu jangan pernah bohong ya.
Reva ada di mana?
Gak ada, Om.
Dengar baik-baik ya.
Saya akan marah banget sama kamu.
Kalau ternyata kamu berani menyembunyikan Reva.
Ya ampun, Om.
Saya bener bener gak tahu, Om.
Saya pikir Reva ada di rumahnya, Om.
Lah, kalau Reva ada di rumahnya ngapain lagi Om telepon sama kamu?
Iya om, tapi.
Kalau Reva ada di rumahnya dia di mana?
Mana ya?

Reva.

Setajam.
pikir pikir nanti aku mau reama ke diri
ada siapa hepuh
naga aku dellu bull
Pak Amir, kebetulan nih telepon.
Ada apa ya, Bu?
Ke mana pun engkau pergi.
Akan selalu kutemani.
Tujuh samudra akan kuseberangi.
Tingginya gunung akan kudaki.
Hanya untuk memenuhi panggilanmu.
Ya bener lah, Bu Devi.
Yaudah kalau gitu.
Pak Amir ke sini sekarang ya.
Tunggu ya, Bu.
Benar-benar cantik ciptaanmu ini.
Pak Amir udah siap?
Kok bawa rantang?
Gelar tikar di taman.
Terus sambil bercanda.
Pak Amir bisa aja.
Ini makanan buat Chandra, Pak.
Saya kan mau minta.
Antar bapak ke kosannya Chandra.
Ngasih makanan ini.
Pak Amir kenapa?
Iya, kalau Bapak keberatan nggak apa-apa sih.
Saya naik taksi aja sendirian ya, Pak.
Enggak, Bu, maksudnya.
Yaudah, ayo kita berangkat.
Saya antar kok.
Selamat sampai tujuan.